Om Maman kan?
Benarkan dugaan Ambo?
Harus aku latihan.
Tak ngerti dia.
Beruang.
Benarkan dugaan Ambo?
Sungainya mulai mendekat ya.
setnya jadi gugup
Aduh, jangan disuruh cepet-cepet.
Atuh saya teh jadi gugup.
Im, kalau kamu nggak cepet, kita
Ayo, ayo. Iya.
cepet kita yang kugum
Jangan tahu cepetan.
Posofi ambil bukunya.
Buang buku yang lama, buang. Yang lama.
Buku yang lama buang.
Kamu salah buang.
Itu buku yang baru.
Ini yang lama.
Udah rame begitu warung si Rohim.
Bapak tunggu dulu di sini ya, Pak ya.
Kenapa tuh si Toib di Smackdown di sini sama si Eni?
Bukan muhrim, Dinda.
Nanti aku berdosa.
Masuk neraka nanti.
Tenang semua, tenang.
Gimana sih ini? Om.
masalah sebelis aja ini
Om Maman kan?
Taruh di bangku. Jangan, jangan. Nanti bangku saya teh ambruk. Kamu ini masih mikirin bangku? Gak mikirin dia. Saya teh mikirin akang-akang. Nanti duduknya di mana?
Kalau bangkunya rubuh.
Minyak angin, Cepot, bukan minyak kelapa.
Ya udah, aku aja yang beli minyak angin ya. Ya, buruan. Mel, gue narik dulu ya.
Gak ada satu orang pun yang boleh.
Lina dan Sri lagi menuju.
Terima kasih, Rambo.
Iya Rambo, betul sekali.
Kamu di sini teh supir.
Oh, bagus kalau begitu.
Om mah terserah Rambo saja mau pesenin apa buat Om.
Udah pada kumpul tuh.
Sampai jumpa.